Alhamdulillah, Pak, kita udah dapat Ustadz kondang. Alhamdulillah. Namanya siapa? Namanya.
Ustadz Jufri Al-Baghdadi. Jufri Al-Baghdadi. Gue belum pernah denger tuh. Terkenal di kampungnya.
Bang. Kampungnya di mana? Sentul, Bang. Sentul. Ini ustadz apa pembalap? Ih, gimana sih? Bukannya diangkat.
Ntar gue yang pusing nelfon dia.
Mas Jono.
Ada apa sampean?
Dengar-dengar katanya mau balik ke rumah.
Bisnis lagi gak jalan.
Selama minum ramuan mak.
Mas Jono ada perubahan nggak?
Selain napas jadi lega.
Dan juga air seni jadi bening.
Belum pernah dicoba.
Sampean yang punya istri.
Perasaan sih sama aja, Mas.
Nggak ada pengaruh.
Saya juga mau keluar.
Tetap aja masih cemberut.
Daripada lu ngitungin nggak penting.
Mending lu bantuin dorong motor gua.
Tuh ayo ngambek.
Dia yang Andri.
Saya teh lupa.
Berarti tadi teh saya benar.
Kenapa, Kang Amir?
Kalian ngapain ke sini?
Jauh amat nyari asinan.
Nggak sekalian nyari ke Bogor?
Enggak, Mama minta asinan yang biasa aja.
Beuh, ada yang enak.
Di dekat rumah ibu saya di Bogor.
Kang Amir bisa aja.
Yaya jual asinan?
Warungnya Cek Yaya yang di depan rumah Oma.
Iya, itu betul.
Ya, saya duluan.
Kang Amir ngapain sampai sini ya?
Dia tahu kalau kita lagi nyari asinan.
Pantesan ya hidup lu tuh kacau.
Kang Amir mau ke sana, mau ke sini.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Udah gue bilang cari deket rumah aja.
Nggak usah sampai sini sini.
Tinggal duduk di belakang aja komplain mulu.
Kalau mesti komplain mestinya gua.
Gua capek seharian bawa motor.
Lo tahu nggak bedanya?
Lu duduk di atas motor.
Terus lu kendaliin tuh motornya.
Kalau bawa motor.
Nih, motornya lo angkat taruh sini.
Nih bawa motor nih begini.
Emang gue niatnya ngasih tahu bukan ngelucu.
Udah putar balik.
Ya, ini mau putar balik.
Ustadz Jupri Al Baghdadi siapa?
Yang tahu Mamat.
Dia yang nyari.
Beneran habis ya?
Lu sih pakai dengerin kata Kang Amir.
Kalau tadi kita ke Depok, pasti sekarang udah dapet.
Kak Indra sama Kak Andri.
Ke mana ya?
Kok belum pulang?
Sebentar ya, Mah.
Masih ada kebetulan.
Satunya berapa, Bu?
Ya udah pesen satu.
Beli dua aja, takut kurang.
Tuh, takutnya Indri juga kepingin.
Memangnya orang hamil doang yang pengen asinan?
Saya nggak kenal ya. Anda jangan sok kenal sama saya.
Buruan pulang, gak usah nyari asinan, udah ada.
Papa udah beli asinan.
Asinannya udah ada.
Papa yang beli.
Lu sih lama.
Lu yang salah.
hape pake di silent
sini turun semula
Ayo.
Yang salah.

Gua lihat. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.

Lapor, Bang. Adapun pencarian terhadap
Adanya daripada Ustadz Kondang.
Ah, pusing ah gua denger.
Alhamdulillah, Pak, kita udah dapat Ustadz kondang.
Gue belum pernah denger tuh.
Terkenal di kampungnya, Bang.
Ini ustadz apa pembalap?